Kepala Dinas Pendidikan DKI nomor 1363 tahun 2020.
Dan surat keputusan bersama empat menteri.
Sekolah yang berada di zona PPKM level 1 dan 2.
Durasi belajar maksimal 6 jam pelajaran.
Sudah mendapat vaksin COVID lengkap.
Siswa yang mayoritas sudah mendapat dua dosis vaksin COVID.
Mengaku senang kembali ke sekolah.
Meski ada aturan-aturan yang harus dipatuhi terkait protokol kesehatan.
Saya sangat senang tentunya karena udah lama nggak ketemu teman-teman.
Lalu belajar kalau di PJJ itu kan kurang masuk gitu ilmu yang saya dapatkan.
Kalau.
Di sekolah kan saya ketemu guru, jadi ilmunya ya lebih masuk aja gitu.
Jaga jarak, duduknya juga belum terlalu dempet-dempet.
Kita juga tidak boleh berbagi makanan.
Saling meminjamkan alat tulis juga tidak boleh.
Harus tetap mengganti masker setiap 3 jam.
Suasana serupa terlihat di SD Mampang Prapatan 03 dan 05.
Lebih dari 500 siswa hadir pada hari pertama semester genap tahun ajaran.
2021-2022.
Jam belajar dimulai dari jam 7 sampai jam.
Itu maksimal 6 jam pelajaran untuk kelas 4, 5.
Untuk kelas satunya kita ambil kelas 1 dan kelas 2, 3 jam pelajaran.
Karena kita lokalnya hanya ada 6, sementara Rombel ada 7.
Jadi kelas 1 dan kelas 2 nanti bergantian.
Kelas 1 masuk pagi sampai jam.
Kemudian setengah jam kemudian kita semprot disinfektan.
Baru nanti masuk yang kelas 2.
Ikatan Dokter Anak Indonesia IDAI mencatat bahwa kasus positif COVID-19 pada anak di Indonesia.
Merupakan yang tertinggi di Asia.
Selaras dengan itu, data Kementerian Kesehatan per Maret 2020 sampai Desember 2021 menunjukkan.
Terjadi tren penurunan yang cukup signifikan, terutama sejak bulan Juni hingga bulan Agustus lalu.
Angka positif COVID-19 pada anak terutama di usia sekolah 7-12 tahun, 13-15 tahun.
Dan juga 16 sampai 18 tahun masih cukup tinggi.
Terlebih dengan masuknya varian Omikron ke Indonesia, pembelajaran tatap muka sejatinya.
Harus dilakukan dengan sangat hati-hati, baik pelaksanaannya maupun juga pengawasannya.
PLT Dirjen Kesehatan Masyarakat Kartini Rustandi dalam webinar Senin pagi menyatakan,
Adanya kasus-kasus positif COVID-19 pada siswa maupun guru saat pembelajaran tatap muka tahun lalu.
Disebabkan oleh sejumlah faktor, di antaranya protokol kesehatan yang longgar.
Dan tidak berjalannya fungsi Satgas di sekolah.
Peduli Lindungi, ada pemeriksaan suhu, tetapi ketika dia bermain, dia tidak memasang.
Maskernya dengan baik. Mereka tidak menjaga jarak. Kemudian ruangan diisi dengan orang yang cukup padat.
Aliran udaranya tidak baik. Artinya protokol kesehatan kita tidak dilakukan dengan baik.
Satgas tidak berjalan dengan baik.
Ikatan Dokter Anak Indonesia mengeluarkan sejumlah rekomendasi terkait pembelajaran tatap muka.
Salah satunya untuk menerapkan tatap muka 100%.

Selain itu, anak yang dapat masuk sekolah juga harus sudah mendapat vaksin lengkap dan tidak memiliki komorbid.
Pembelajaran tatap muka dapat digelar secara hybrid atau 50% luring dan 50% daring.
Ini bisa dilakukan dengan catatan positivity rate di bawah 8%.
Dan anak serta guru sudah divaksinasi 100%.
Mardika Utama, Yoga Aris Pratama, Jakarta.